Ada kekhawatiran nggak bahwa fasilitas nantinya akan digunakan untuk Mas Gibran dalam
Beliau, kami yakin presiden akan bersikap netral, presiden akan menjaga agar kewibawaan proses demokrasi kita tetap tinggi dan keren kan kalau menang netral.
Ada kekhawatiran Mas Gibran akan menggunakan fasilitas pemerintahan?
Rasanya enggak, semua media nonton, semua rakyat nonton, betul nggak?
Sekarang semua orang jadi reporter, bagaimana coba bisa menjaga semua yang sifatnya pelanggaran, takutnya apa?